Bahkan jabatan menteri pun yang ibu dengar nih.
Sekarang ini sudah mulai wah pada rebutan deh.
Ketika kita berada di pusat kekuasaan.
Tahun telah dilalui dengan berbagai dinamika politik.
Begitu banyak tarik menarik kepentingan terjadi.
Bahkan jabatan menteri pun yang ibu dengar nih.
Sekarang ini sudah mulai wah pada rebutan deh.
Ketika menghadapi krisis multidimensi.
Saya lebih memilih membentuk kabinet yang ramping.
Dengan jumlah menteri 33.
Zaken kabinet, kabinetnya yang profesional.
Terbukti krisis dapat diatasi.
Dan seluruh hutang, terutama dengan International Monetary Fund.
Saksikan terus program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.